Tes pramusim MotoGP 2022 sudah dimulai di Pertamina Mandalika International Circuit, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pembalap dari 12 tim melakukan tes terakhir sebelum mengikuti balapan sesungguhnya pada Maret mendatang.
Dan untuk informasi terbarunya, sudah ada rekan kami produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Halo Reza, bisa Anda ceritakan apa saja yang disiapkan untuk tes pramusim di hari ketiga esok, Reza?
Ya, selamat sore Bram. Hari ini adalah hari kedua tes pramusim MotoGP 2022.
Di mana akan diberlangsungkan selama 3 hari, yaitu dari kemarin, dari tanggal 11 yaitu hingga 13 Februari 2022.
Dan nantinya tes pramusim ini memang diperlukan setiap musimnya untuk agar para rider begitu dan timnya dapat mengetahui kondisi motornya yang terbaik.
Dari aerodinamikanya, konstruksi rangka mesinnya, dan juga ban.
Dan ini juga berlaku untuk para rider begitu agar mereka bisa dapat beradaptasi.
Adaptasi dengan ban mereka, lalu dengan cuaca juga, karena cuaca menjadi salah satu faktor yang paling penting di pagelaran balap MotoGP ini.
Dikarenakan hanya ada 3 sirkuit di Asia begitu dari total 21 sirkuit internasional untuk MotoGP 2022.
Yang lainnya adalah di Buriram, Thailand dan juga di Sepang, Malaysia.
Seperti halnya kemarin saat mereka melakukan tes di pagi hari, itu turun hujan, Bram.
Dan itu menyebabkan beberapa trek atau beberapa tikungan itu ada kotoran begitu seperti debu-debu dan juga lumpur-lumpur.
Ini juga berasal dari konstruksi yang ada di depan pedok seperti itu ya.
Dan saya akan memperlihatkan kepada Anda, ini saya berada di belakang pedok di mana para rider saat ini baru saja selesai melaksanakan tes begitu.
Dan juga tadi setelah dari mereka melakukan dari jam 9.
Waktu Indonesia Tengah hingga 17 waktu Indonesia Tengah.
Selanjutnya dilanjutkan dengan practice start session selama 15 menit.
Yang bertujuan untuk mengetahui strategi mereka saat di posisi start nanti.
Dan ini bisa Anda lihat dari berbagai tim ada di sini.
Ada Aprilia, Suzuki, tadi juga ada Joan Mir dan juga beberapa rider lainnya.
Marc Marquez belum terlihat keluar dari pedok, namun tadi Pol Espargaro sudah terlihat keluar dan sempat melakukan beberapa selfie begitu.
Dengan para pekerja yang berada di sini.
Di sini juga bisa dilihat di depan pedok ini ada beberapa kantor-kantor dari masing-masing tim juga.
Jadi selain mereka mengatur strategi di dalam pedok, ini mereka juga mengatur strategi di dalam ruangan ini.
Dan ruangan ini juga nantinya adalah ruangan tempat para rider beristirahat.
Dan untuk hasil dari hari kedua di tes pramusim ini, Bram, ini cukup mengejutkan.
Adik dari Valentino Rossi yaitu Luca Marini.
Berhasil menjadi yang paling cepat begitu dengan catatan waktu 1 menit 31,289 detik.
Ini dia dari tim Muni VR46 Racing Team.
Dan selanjutnya disusul oleh Marc Marquez dengan 1 menit 31,481 detik.
Ini juga cukup mengejutkan karena pada hari pertama kemarin Marc Marquez berada di posisi ke-17.
Dan hari ini dia berhasil naik melesat menuju ke posisi kedua begitu.

Asumsikan hal ini terjadi dikarenakan kemarin saat lintasan kotor memang banyak pro kontra dari para rider dan juga tim.
Namun dari Marc Marquez sendiri dan juga Repsol Honda ini dia mengatakan bahwa hal ini sebenarnya cukup lumrah begitu.
Kenapa lintasan kotor?
Karena ini adalah sirkuit Mandalika, ini adalah sirkuit terbaru.
Dan memang selama 2 bulan dari pagelaran WSBK kemarin ini cukup kosong begitu.
Dan memang tidak ada kendaraan melewati lintasan ini.
Dan pihak Dorna.
Selaku pemegang hak komersil MotoGP juga sudah mengatakan kepada Dirut MGPA.
Begitu nantinya setelah tes pramusim dilaksanakan.
Menjelang MotoGP 2022 diselenggarakan pada tanggal 18, 19, dan 20 Maret nanti.
Setiap 2 minggu sekali harus disemprotkan air oleh mobile jet track begitu.
Agar lintasan tidak kotor saat nanti mereka melaksanakan free practice 1 dan 2.
Lalu ada kualifikasi dan juga.
Ada racingnya begitu, Bram.
Dan tadi juga kami sempat berbincang dengan Ketua Organda NTB yaitu Bapak Junaidi.
Dia mengatakan bahwa bus-bus shuttle telah disiapkan sebanyak lebih dari 500.
Yang nantinya akan mengantarkan para penonton di bulan depan.
Diperkirakan akan ada 65.000 hingga 100.000 penonton yang hadir di sirkuit internasional Mandalika ini.
Dan nantinya dari 5 lokasi ini akan di.
Diberangkatkan begitu menuju ke Mandalika.
Dan nantinya sesuai dengan tiket yang mereka beli.
Apakah ke pintu barat atau pintu timur.
Dan juga di pintu yang lainnya.
Setelah itu akan ada shuttle lagi.
Yang diberikan oleh Organda NTB sebanyak 180 bus kurang lebih.
Dan nantinya akan menuju ke tribun masing-masing, Bram.
Baik, Reza, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Selamat kembali bertugas.